Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Kuasa.
Atas perkenannya pagi ini baru saja kita menandatangani MOU.
Antara Bank Indonesia dengan Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Untuk menindaklanjuti program-program terkait dengan khususnya perbankan.
Sebagai fungsi Bank Indonesia sebagai bank sentral.
Dikaitkan dengan tugas-tugas Polri sebagai aparatur yang diberikan kewenangan.
Untuk melakukan pemeliharaan keamanan dan ketertiban masyarakat.
Menegakkan hukum serta pengayoman dan perlindungan masyarakat.
Dan inilah saya kira beberapa tugas.
Tugas BI yang harus diamankan oleh kita semuanya.
Di samping juga untuk menghancurkan atau disposal uang yang sudah rapuh.
Ini juga memiliki kerawanan-kerawanan.
Sehingga perlu pengawasan-pengawasan yang sangat sangat baik.
Ke depan memang kejahatan perbankan juga sangat luar biasa.
Dengan perkembangan teknologi yang begitu luar biasa juga.
Polri punya kemampuan untuk melakukan pengungkapan dan melacak.
IT yang digunakan oleh perbankan, sehingga perlu pengamanan-pengamanan yang baik.
Dengan kerjasama ini, kita harapkan sekali lagi bahwa.
Akhir dari tugas, akhir dari MOU ini tentu akan kita implementasikan.
Menjadi action plan kita di lapangan sehingga seluruh kegiatan perbankan.
Saya katakan tadi, infrastruktur perbankan, kegiatan perbankan.
Dan manajemen perbankan dapat kita amankan dengan baik.
Sehingga bank bank kita akan sehat.
Kalau sehat berarti ekonomi kita juga akan terus meningkat.
Jadi tenaga apa pun yang dibutuhkan oleh Bapak, kita siap untuk membantunya.
Bapak Jenderal Polisi Sutarman.
Selaku Kapolri, pimpinan Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Perkenankan kami atas nama pribadi, atas nama Dewan Gubernur, atas nama Bank Indonesia.
Bank Indonesia adalah satu lembaga negara.
Yang independen terhadap pemerintah.
Merupakan otoritas dari peredaran uang.
Mulai dari pengeluaran uang, distribusi, pencabutan.
Kami sebagai otoritas moneter.
Sebagai otoritas sistem pembayaran dan otoritas makroprudensial.
Dan meyakini prudensial dari ekonomi makro.
Ingin menyampaikan secara khusus kepada
Bapak pimpinan Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Terima kasih, penghargaan dan hormat kami.
Kepada Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Atas seluruh dharma bakti.
Untuk bangsa, negara, dan rakyat Indonesia.
Kami besar hati karena Bapak tadi menyampaikan tentang.
Even mesti mengamankan transaksi-transaksi perbankan.
Transaksi elektronik dan transaksi kemungkinan.
Adanya penipuan-penipuan, fraud di bidang cyber teknologi.
Dan Kepolisian Republik Indonesia telah menyampaikan kesiapannya.
Dan kesediaannya untuk bekerja sama di bidang ini.
Bapak Ibu yang kami hormati.
Hal-hal yang terkait dengan pemalsuan rupiah pun.
Tadi sudah diungkapkan oleh Bapak Kapolri.
Dan adanya isu yang kita masih mesti tidak lanjuti.
Bahwa di tahun 99 kita pernah.
Dan ini sedang ditindaklanjuti.
Di Kepolisian Negara Republik Indonesia dan Bank Indonesia.
Janji kami untuk melakukan kerjasama yang terbaik.
Termasuk kasus yang di tahun 99 tersebut.
Bapak Ibu yang kami hormati,
Kami ingin menyampaikan optimisme.
Bahwa ini adalah satu kesepahaman.
Kesepakatan antara Bank Indonesia.
Untuk nanti kita bisa meminta.
Bank Indonesia perwakilan daerah bisa menandatangani.

Sehingga kerjasama ini betul-betul dapat kita realisasikan.
Kami juga secara khusus ingin menyampaikan sebagai rasa hormat kami kepada institusi Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Bapak Kapolri, Bapak-bapak pimpinan Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Anggota Dewan Gubernur dan hadirin sekalian, kami terima kasih atas penandatanganan nota kesepahaman ini.
Insya Allah Tuhan Yang Maha Kuasa akan senantiasa memberikan perlindungan kepada kita untuk berbakti.
Untuk melakukan yang terbaik bagi negeri tercinta Indonesia.